Kalangan pengusaha mulai 1 April 2018 harus mengikuti ketentuan baru perpajakan yang dikeluarkan Direktorat Jenderal Pajak.
Kebijakan ini terkait kewajiban bagi pengusaha kena pajak ataupun PKP non-retail untuk mencantumkan identitas pembeli dalam faktur pajak elektronik yang diterbitkan.
Ketentuan ini diatur dalam Peraturan Dirjen Pajak Nomor 26 Tahun 2017.
Identitas yang dimaksud termasuk nomor pajak wajib pajak atau NPWP.
Jika pembeli merupakan pribadi dan belum memiliki NPWP, maka dapat menggunakan nomor identitas kependudukan.
Peraturan ini bertujuan untuk transparansi.
Mengingat di Indonesia, persentase sektor informal, aktivitas ekonominya selama ini banyak yang tidak terekam.
Karena itu di dalam faktur pajak, e-faktur, nanti akan ada kewajiban.
Bagi si PKP penjual, kalau pembelinya bilang nggak punya NPWP, maka harus meminta NIK, nomor induk kepegawaian dari IKTP.
Supaya nanti bisa kita pantau siapa pembelinya.
Dan bisa kita lakukan ekstensifikasi supaya ada equal treatment antara yang sudah patuh, beli barang, tunjukin NPWP, dia juga mungkin sudah PKP juga, dengan yang tadi yang nggak mau masuk ke dalam sistem.